Tempat tinggal saya. Tempat saya berteduh, Bu. Cepat. Ayo pergi. Ayo keluar. Ah, cepat. Ya Allah. Sekarang kita geledah ke dalam. Cepat.

Itu katanya gara-gara kamu. Oh, jadi ibu datang ke rumah saya buat nagih
Tinggal di sini sama kamu, Nak. Apa? Ibu mau numpang tinggal di rumah saya? Nggak mungkin, Bu.

Sih? Ayo masuk yuk. Nggak jadi deh, Rin. Lain kali aja. Lagian rumah kita
Asal ibu tahu ya.
Selama ini tuh hidup Rina tuh udah bahagia nggak ada ibu.
Udah tenang, Bu.
Kenapa sih Ibu pakai muncul lagi?